Ya, Gubernur DKI Jakarta Anies Baswedan memimpin konvoi mobil listrik dari Gelora Bung Karno menuju ke Monumen Nasional.
Untuk menyambut Formula E Jakarta yang digelar pada tahun depan.
Anies berharap ke depan mobil-mobil listrik ini bisa diproduksi secara masif.
Dan menjadi budaya masyarakat Jakarta untuk ikut menjaga lingkungan.
Gubernur DKI Jakarta Anies Baswedan memimpin langsung rangkaian kegiatan konvoi.
Menyambut gelaran Formula E Jakarta yang digelar tahun 2020 mendatang.
Konvoi puluhan mobil listrik ini akan dimulai dari lapangan parkir timur Gelora Bung Karno.
Hingga menuju ke Monumen Nasional.
Dengan dikemudikan oleh pembalap Formula 2 asal Indonesia, Sean Gelael.
Dalam konvoi ini Anies menaiki mobil listrik BMW i8 berwarna orange.
Tidak hanya mobil sport merek ternama.
Tapi mobil sport buatan Institut Teknologi 10 November.
Bernama Lowo Ireng juga ikut ambil bagian dalam konvoi ini.
Selain itu, dalam konvoi ini juga turut serta sejumlah sepeda motor listrik.
Taksi listrik, hingga bus Transjakarta yang berenergi listrik.
Anies berharap konvoi ini bukan hanya sekedar seremoni.
Namun juga sebagai kampanye mendorong kesadaran seluruh stakeholder.
Untuk mengembangkan teknologi listrik yang ramah lingkungan.
Pesan utamanya adalah ke depan.
Semua kendaraan-kendaraan akan mengandalkan.
Pada sumber energi terbarukan.
Dan salah satunya adalah kendaraan-kendaraan yang minim polusi.
Dan kendaraan listrik tentu saja tanpa polusi.
Jadi kita berharap dengan ada kegiatan ini.
Lebih mendorong kesadaran dan harapannya nanti semua aturan-aturan.
Membuat kendaraan berbasis tenaga listrik.
Rute yang dilalui konvoi ini yakni dimulai dari lapangan parkir Timur Senayan.
menuju FX Sudirman.
Lalu melewati Jalan Sudirman hingga MH Thamrin.
Lalu berakhir di Monumen Nasional.
Untuk memperlancar jalannya konvoi.
Petugas kepolisian melakukan buka tutup di sepanjang jalur konvoi.
Eko Budi, Jakarta.